Seperti yang saya bilang tadi, saya merasa ini suatu kehormatan yang luar biasa buat saya.
Saya telah diminta untuk bergabung kabinet Pak Presiden.
Beliau mempercayai saya dengan tanggung jawab ini dan saya menerima.
Dan saya sangat senang sekali hari ini karena memang ini menunjukkan bahwa.
Sebenarnya kita siap maju ke depan dan siap berinovasi juga.
Masalah posisi spesifiknya saya belum boleh berbicara mengenai itu.
Karena itu hak prerogatifnya Presiden yang akan disebut oleh Pak Presiden nanti.
Tapi bicara soal apa tadi? Apakah soal digital ekonomi?
Sudah dikasih tahu dan saya sudah menerima secara formal.
Diskusi soal apa? Apakah digital ekonomi?
Kita mendiskusikan butir-butir mengenai visi ke depannya.
Hal-hal lebih mendetail mengenai visinya Pak Presiden seperti pengembangan SDM.
Peningkatan investasi, dan lain-lain.
Jadi ya butir-butir KPI KPI pemerintahan 5 tahun ke depan ini.
Jadi soal pendidikan ya?
Pak, tadi ada nggak pertanyaan misalnya nanti bertugas, ada nggak inovasi yang ingin Bapak lakukan gitu, Pak?
ada nggak pertanyaan dari staf itu
Petugas nanti inovasinya apa?
Sudah pasti ada banyak sekali inovasi yang saya ingin lakukan untuk negara ini.
Saya nggak bisa sebut semuanya sekarang.
Tapi tadi ditanyakan oleh Presiden ya Pak.
Sudah pasti dari sisi posisi.
Saya di Gojek itu sudah mundur dan tidak ada kewenangan sama sekali.
Tidak terlibat dalam Manajemen ya, Pak?
Sudah, itu sudah.
Ini sudah sama sekali tidak ada posisi maupun kewenangan kekuasaan apa pun di dalam Gojek.
Ada persiapan lain nggak sih, Pak? Ada persiapan lain Kepemilikan saham? Ada.
Ada banyak, tapi semuanya merucut dari visi visinya Pak Presiden.
Sekali lagi saya ingin bilang terima kasih lagi sama teman.
Teman media hari ini merupakan kehormatan luar biasa buat saya.
Semoga didukung ke depannya dan terima kasih.
Pak Nadiem, kepemilikan saham di Gojek gimana nanti? Terima kasih. Ada.